Petugas gabungan melakukan rapid test kepada para pengunjung di kawasan wisata Puncak Bogor, Jawa Barat.
Selain mengatasi kemacetan jalur puncak, petugas gabungan juga melakukan operasi justisi kepada wisatawan yang memasuki kawasan puncak.
Dalam penindakan protokol kesehatan kali ini, lebih dari 200 pelanggar dan wisatawan yang akan melancong ke puncak dipaksa mengikuti rapid test dari Dinas Kesehatan.
Penjaringan dilakukan tiga titik, yaitu Gadog, Megamendung, dan Telaga Warna.
Dari hasil rapid test hingga Kamis pagi, 17 wisatawan dinyatakan reaktif.
Mereka lalu diarahkan kembali pulang ke rumah usai menjalani swab test di lokasi.
Wisatawan yang hasil tes usapnya positif akan dikabarkan 3 hari ke depan untuk menjalani isolasi mandiri.
Hari ini kita khusus ada rapid test, ya, ada perbedaan.
Dari Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor kebetulan mengadakan rapid test ya bersama-sama di 3 titik rencananya.
Pertama di Gadog, kemudian di Jalan Alternatif Megamendung, di kantor kecamatan.
Karena itu memang juga ketika dihadang di sini mereka banyak yang menuju jalan-jalan tikus ya, jalan-jalan kecil.